Kita mengingat kembali aja basicnya bahwa penularan ini masih ada di masyarakat kita. Kita masih di tengah pandemi.
Jadi kita juga nggak bisa melihat si virus ini ada di orang tersebut atau tidak kalau tidak melakukan tes yang akurasinya baik gitu kan ya.
Dan sampai saat ini yang merupakan gold standar penegakan diagnosis untuk tes ini dari WHO sendiri adalah PCR.
Nah, kita tentu harus melakukan ini dengan memastikan bahwa masyarakat yang melakukan mobilitas itu juga merupakan orang yang sudah melalui ini.
Itulah sebabnya kenapa semua orang yang ingin melakukan kegiatan keagamaan juga harus melalui screening.
Ya, karena kita nggak bisa lihat hanya dari orangnya saja.
Dia tampak sehat, tapi ternyata membawa virus tersebut, jadi bisa saja menularkan ke orang-orang lain.
Di sekitarnya dan menimbulkan kenaikan kasus ya, jumlah kasus yang hebat lagi.